Presiden Joko Widodo membuka Indonesia E-Commerce Summit and Expo di kawasan Serpong, Tangerang, Banten.
Jokowi tampaknya juga melakukan penekanan Indonesia.
Ataupun penekanan Indonesia harus mengejar ketertinggalan di bisnis berbasis internet.
Jokowi kagum pada industri digital di Silicon Valley, Amerika Serikat.
Sekaligus kekhawatiran industri digital dalam negeri akan semakin tertinggal.
Jokowi menegaskan ekonomi digital Indonesia memiliki potensi besar.
Hal ini bisa dilihat dari masuknya raksasa e-commerce asal Tiongkok, Alibaba, ke Indonesia.
Kehadiran investor asing bisa menjadi peluang bagi pengembangan bisnis digital dalam negeri.
Jokowi meminta pelaku bisnis digital lebih banyak memasarkan produk para petani.
Nelayan, dan usaha kecil, tidak hanya para produsen yang sudah mahal.
Alibaba sudah masuk.
Ini menjadi peringatan kita semuanya.
Bahwa dari luar sudah melihat potensi kita ini besar.
Potensi digital ekonomi kita ini besar sekali.
Oleh sebab itu, ini adalah sebuah peluang, ada opportunity di sini yang harus diisi segera.
Enggak apa-apa, gabungan.
Dengan mereka datang dan gabung-gabung menurut saya nggak apa-apa.